Bapak Sandiaga Salahuddin Uno.
Beliau adalah Ketua HIPMI.
Dan saat ini beliau akan kita berikan tanggung jawab.
Untuk memimpin Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sektor pariwisata dan ekonomi kreatif ini akan menjadi lokomotif.
Pasca pandemi COVID-19 untuk kita melanjutkan agenda-agenda pembangunan di sektor ini.
Untuk terus membuka lapangan kerja seluas-luasnya.
Menghadirkan kesejahteraan bagi para rakyat masyarakat Indonesia.
Ya, kembali di CNN Indonesia Prime News.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif baru Sandiaga Salahuddin Uno.
Melakukan kunjungan kerja pertama kalinya ke Pulau Dewata, Bali.
Bali dipilih sebagai tujuan kunker perdana.
Lantaran menjadi daerah wisata sangat penting bagi Indonesia.
4 hari setelah dilantik sebagai Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sandiaga Uno langsung terbang ke Bali.
Untuk membuka kunker perdananya Minggu pagi.
Tiba di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Sandi sempat melakukan pengecekan di sejumlah fasilitas bandara.
Akibat COVID-19, sektor pariwisata anjlok.
Kini pemerintah tengah mengejar kepercayaan dunia internasional.
Dengan melakukan pengetatan syarat masuk ke Bali.
Saya hadir di sini untuk memastikan pada saat-saat yang sangat penting dan strategis ini.
Protokol kesehatan yang ketat dan disiplin.
Diterapkan pada sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Juga kami ingin melihat secara langsung.
Bagaimana tentunya destinasi wisata yang sangat-sangat.
Ultra penting buat Indonesia itu.
Bisa beradaptasi.
Di tengah-tengah pandemi.
Sandiaga Salahuddin Uno ditunjuk Presiden Jokowi.
Menggantikan posisi Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif di Kabinet Indonesia Maju.
Menduduki kursi menteri di sektor ekonomi dan di tengah pandemi.
Tentunya memiliki tantangan tersendiri.
Terlebih pariwisata dan ekonomi kreatif yang merupakan salah satu penggerak.
Roda perekonomian Indonesia merupakan sektor paling terdampak akibat pandemi.
Apa saja terobosan?
Yang akan diambil Sandiaga Uno untuk memulihkan ekonomi?
Apa pertimbangan Sandiaga Uno untuk ikut ke dalam pemerintahan Jokowi?
Kami telah terhubung langsung dengan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sandiaga Salahuddin Uno.
Mas Andi, selamat malam.
Selamat malam, Mas Aldi.
Ya, Mas.
Salam dari Bali, Om Swastiastu.
Ya, Mas Andi, kami harus mengucapkan selamat terlebih dahulu.
Atas terpilihnya sebagai Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif di Kabinet Indonesia Maju.
Semoga ini bisa mengemban tugas dengan penuh amanah.
Mana tugas yang berat di kala pandemi ini, Mas Andi?
Ya Rabbal Alamin, betul.
Ya, Mas Andi, ini sektor pariwisata pun begitu ekonomi kreatif.
Merupakan dua sektor yang paling terdampak akibat pandemi COVID-19.
Apa sebetulnya nanti arahan yang kemudian akan diterjemahkan oleh Mas Andi?
Melalui program kerja di saat pandemi seperti ini?
Ya, pertama-tama arahan dari Bapak Presiden.
Visi dari Pak Jokowi.
Adalah di satu tahun ke depan ini kita melakukan pembenahan destinasi wisata.
Sebagai prioritas utama dari pemulihan sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Pertama, beliau minta kita fokus pada 5 destinasi super prioritas.
Dan perintah beliau, visi beliau.
Adalah untuk memastikan seluruh aspek dari destinasi tersebut bisa dikemas dengan baik.
Kita lihat mulai dari infrastrukturnya.
Hingga aspek seni budaya, kostum maupun pernak pernik.
Siap secara holistik 360 derajat.
Agar 5 destinasi super prioritas ini bisa menjadi destinasi wisata unggulan.
Usai pandemi COVID-19 berkelas dunia.
Kedua, menyiapkan kalender kegiatan atau calendar of events.
Pada setiap destinasi super prioritas ini termasuk juga kalender-kalender yang skalanya kecil.
Per minggu.
yang memiliki tekanan yang berkembang
yang memiliki musim keterangkitan
Yang besar, yaitu skala.
Yang world class atau kelas.
Dunia yang mungkin tahunan.
Dan ini juga kita harapkan untuk bisa membuat maju sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Menjadi lokomotif mempertahankan jutaan lapangan kerja.
Jumlahnya sekitar 30 juta lapangan kerja.
Saya kebetulan ada di Bali.
Di Bali ini luar biasa dampaknya, jutaan lapangan.
Pekerjaan bergantung pada sektor pariwisata dan ekonomi kreatif. Saya juga baru saja bertemu dengan
Pak Menko Marinvest, Pak Luhut Panjaitan, juga Pak Gubernur, Pak Wakil Gubernur Provinsi Bali.
Kita harapkan satu tahun ini kita berbenah, kita pastikan protokol kesehatannya yang ketat dan.
Disiplin dengan penerapan CHSE, sehingga begitu vaksin dan pulih dari sisi kesehatan dan sudah.
Bisa kita pastikan keamanan dan keselamatan untuk para wisatawan, kita akan melihat akan kembalinya.
Terjadi lonjakan wisatawan domestik dan mancanegara yang kita sebut sebagai tourism boom karena ada.
Pent up demand dan kita sudah siap.
Jemput peluang ini. Oke, tadi Mas Sandi juga sempat ngobrol sama saya ya sebelum kita mulai dialog.
Menjadikan Bali sebagai pilot project untuk mengembangkan pariwisata di lima destinasi.
Wisata super prioritas yang ditetapkan oleh Presiden Jokowi. Apa tantangan terbesar nantinya industri
Pariwisata untuk menggerakkan kembali industri ini di tengah pandemi? Ya, pertama-tama ya dari sektor
Kesehatan. Tadi diskusi saya sama Pak Luhut, Pak Koster, ya kita tantangan utama kita ini adalah
Bagaimana memastikan sisi kesehatan dan pemulihan dari COVID-19 ini. Bagaimana kita menerapkan.
Protokol kesehatan yang ketat dan disiplin, bukan hanya untuk wisatawan domestik, tapi juga ada.
Wisatawan mancanegara yang ada di sini, mereka juga harus mengikuti protokol ini secara ketat dan disiplin. Kedua,
Adalah penyiapan-penyiapan dari segi yang kami sebut ini sebagai bagian dari budaya kearifan lokal.
Dan juga pariwisata yang berkualitas dengan aspek pariwisata berkelanjutan yang memberikan dampak.
Ekonomi untuk mempertahankan pendapatan masyarakat.

purwakarta dan inspectateria dan anggota wilayah indonesia dalam hudson westfalen our butler dan pupils dan para ternak
Pastikan bahwa sektor pariwisata dan ekonomi kreatif yang sekarang lagi betul-betul terpuruk.
Bisa kita pertahankan dari segi tentunya dengan dana hibah, dengan bantuan sosial tunai kepada.
Pelaku sektor pariwisata, terutama pekerja informal. Inilah yang menjadi tantangan terbesar kita dan.
Saya akan gerak cepat, saya akan gerak bersama dan akan gaspol untuk memastikan tiga platform.
Program kita, yaitu inovasi, adaptasi, dan kolaborasi. Oke, dan kemudian bisa menjadi tadi Mas Andi sempat
Bilang ya, lokomotif penggerak ekonomi pada saat pasca pandemi atau pandemi ini berakhir. Cuman Mas
Andi, kalau melihat bagaimana intervensi pemerintah Kemenparekraf dalam hal ini untuk kemudian.
Menggerakkan lagi pariwisata, sebetulnya apa yang akan dilakukan, terobosan apa yang akan
Diperlukan untuk mengoreksi kebijakan-kebijakan terkait dengan pariwisata, ekonomi kreatif yang
Harus diperbaiki dan menjadi catatan? Pertama dari sisi aspek kesehatannya kita akan sangat sangat.
Disiplin dan ketat dalam penerapan CHSE. Ini adalah cleanliness, health, safety, dan environmental.
Sustainability atau K4, mulai dari kebersihan, kesehatan, keamanan, dan
Keberlanjutan lingkungan. Jadi ini yang harus kita dorong dan kita harus pastikan sosialisasi.
Dan internalisasi di setiap destinasi tujuan wisata diberikan satu pendekatan agar betul-betul destinasi.
Tujuan wisata itu memiliki aspek keamanan dan kenyamanan di tengah-tengah pandemi COVID-19.
sudah menyelesaikan target dua ribu dua puluh mencapai tujuan yang sama dengan pandemi covid sembilan belas dan kita juga sudah menyelesaikan target dua ribu dua puluh mencapai tujuan yang sama dengan pandemi covid sembilan belas kita sudah menyelesaikan target dua ribu dua puluh mencapai

Ditempelkan stiker, dan khusus untuk 5 destinasi super prioritas tahun 2020 ditargetkan sebanyak
Pelaku usaha pariwisata. Setelah dari Bali ini, saya akan langsung bergerak ke Danau Toba.
Dan selanjutnya ke empat destinasi super prioritas lainnya. Saya harap gagasan ini dapat diperluas dan
Disempurnakan terus bagi usaha dan destinasi pariwisata di 34 provinsi Indonesia. Oke, dan.
Bali sebagai tujuan kunjungan kerja pertama nampaknya jadi contoh yang baik untuk penerapan.
CHSE. Penerapan CHSE di sana bagaimana, Mas, sejauh ini? Alhamdulillah kalau kita lihat Astungkara.
Luar biasa. Saya melihat dari level pemerintah provinsi, pemerintah daerah, kabupaten kota, sampai
Ke level masyarakat adat, semua mendukung. Dan inilah aspek kolaborasi dan pilar utama dari.
Bagaimana kita bisa menyelamatkan sektor pariwisata ini, kita nggak bisa bergerak sendiri. Kemenparekraf.
Harus merangkul semua dan sebagai sektor leader kita juga harus berkolaborasi sampai.
Ke level masyarakat, dunia usaha. Tadi saya juga kumpulkan para pelaku sektor pariwisata dan ekonomi.
Kreatif, dan juga tentunya para akademisi di dunia pendidikan untuk penyiapan SDM dari.
Pariwisata. Target khusus sesuai arahan Bapak Presiden, memang ini adalah 5 destinasi super.
Prioritas yang harus kita benahi, harus kita.
yang harus kita benahi harus kita siapkan sehingga nanti mungkin dari aspek infrastrukturnya yang harus kita siapkan sehingga nanti mungkin dari aspek infrastrukturnya
Dari aspek interkoneksinya dengan bandara maupun pelabuhan.
Dan juga aspek air bersihnya, toiletnya, maupun sampai tari-tarian.
Mereka siap pasca pandemi karena setelah berbulan-bulan masyarakat tinggal di rumah saja atau work from home.
Begitu kita bisa mengatasi krisis ini, kita harapkan ini akan kembali untuk bergerak sehingga lapangan pekerjaan ini bisa bertahan.
Dan tingkat pemasukan, tingkat penghasilan bagi masyarakat, ekonomi keluarganya, ekonomi rumah tangganya bisa kita selamatkan.
Oke, terkait dengan lapangan pekerjaan yang hilang akibat pandemi ini, UMKM ataupun ekonomi kreatif ini menjadi salah satu.
Bukan salah satu yang menjadi sektor yang paling terdampak akibat pandemi, apalagi para pengusaha kecil begitu Mas Andi.
Nantinya apa yang akan dilakukan mensinergikan antar lembaga mungkin ya agar sektor ekonomi kreatif atau UMKM ini bisa kembali berproduksi lagi.
Tenaga kerja yang di PHK bisa kembali bekerja lagi.
Sehingga nanti bisa tercapai begitu target kita sebagai negara berkembang untuk kemudian masuk ke dalam pasar global dan memenangkan pasar global nantinya untuk sektor UMKM.
Nah, kita harus menumbuhkan sisi permintaan demand.
Citra dengan meningkatkan di sektor pariwisata itu rasa aman dan nyaman serta menarik minat pasar.
Bagaimana kita juga di sektor UMKM ini bisa memberikan pada saat sekarang adalah adaptasi, yaitu pelatihan dan pendampingan.
Agar mereka bisa mulai masuk ke aspek digitalisasi, big data, artificial intelligence, teknologi digital, dan virtual.
Saya juga lihat sebagai sektor ekonomi kreatif ini ada kuliner, fashion, dan kria yang bisa kita dorong.
Sekarang sisi supply-nya ada, bagaimana dengan pola virtual dan digital ini bisa ditawarkan kepada pasar nasional atau mungkin juga ekspor.
Sekarang kita lihat dengan sistem hybrid di sektor MICE, Meeting Incentive Convention and Exhibition.
Untuk tujuan destinasi wisata.
Ini kita mulai bisa coba dan di Danau Toba kita akan melihat ada beberapa kegiatan sehingga ada insentif peningkatan daya beli produk lokal.
Bangga Buatan Indonesia adalah salah satu juga cara kita untuk menumbuhkan dari sisi permintaan.
Dan perluas dan perbesar konektivitas dari para usahawan di sektor UMKM ini.
Saya yakin UMKM dan ekonomi kreatif.
Akan menjadi sektor penyelamat lagi, menjadi juru selamat ekonomi Indonesia bangkit di tahun 2024.
Ke tahap itu untuk masuk ke digitalisasi pasca pandemi ini sudah siap atau belum, Mas Andi, melihat infrastruktur yang ada saat ini?
Saya lihat masih dalam tahap penyempurnaan.
Di daerah-daerah seperti di Bali, di Jakarta, Surabaya, mungkin kota-kota besar.
Mungkin jaringan infrastrukturnya sudah jauh lebih siap.
Tentunya harus kita perbaiki.
Saya akan melihat secara langsung di Danau Toba, Borobudur, Labuan Bajo.
Ini yang ada di belakang saya semua ini.
Mas Aldi, Likupang di Sulawesi Utara, Mandalika di NTB.
Ini adalah 5 destinasi super prioritas yang kita harapkan secara menyeluruh mengikuti visi dari Bapak Presiden.
Prioritas kita untuk kesiapannya.
Dan saya optimis dan saya ingin menyemangati para pelaku sektor pariwisata.
Mari kita sama-sama aspek kesehatannya kita lakukan secara ketat dan disiplin.
Dan setelah kita bisa atasi dari sisi kesehatannya.
Saya sangat-sangat hakul yakin bahwa kita akan bangkit secara ekonomi.
Dan akan mampu mempertahankan lapangan pekerjaan.
Dan sumber pendapatan penghasilan buat masyarakat di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Ya, sinergitas antara kesehatan dan pemulihan ekonomi.
Namun sayangnya banyak juga kritik yang datang ya Mas Andi terkait dengan kampanye pariwisata yang dianggap kontraproduktif.
Begitu dengan upaya pemerintah untuk menekan.
Saya ini kalau boleh cerita.
Andi ditahan dulu.
saya ikuti perjalanan ke bali
Usai jeda Mas Andi.
Karena kita harus jeda terlebih dahulu, Mas Andi.
Mungkin nanti bisa saya ceritakan bagaimana perjalanan saya ke Bali dan kalau kita menerapkan yang sangat.
Baik, Mas Andi dijawab usai jeda nanti ya.
Mudah-mudahan masyarakat bisa melihat sendiri dan kita akan dapat sisi kesehatannya yang kita tekan dan sisi ekonominya yang bisa kita bangkitkan.
Oke, dilanjutkan nanti usai jeda Mas Andi.
saya nen indonesia prime news segera kembali
Tetaplah bersama kami. Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Prime News dan saya masih bersama dengan Sandiaga Salahuddin.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia. Mas Andi, silahkan dilanjutkan terkait dengan tadi.
Anggapan yang menyatakan bahwa kampanye pariwisata, pemulihan ekonomi, gas dan rem yang dilakukan oleh pemerintah ini.
Sebetulnya banyak yang bilang ini kontraproduktif dengan penanganan kesehatan di pandemi COVID-19 ini.
Kita harus betul-betul semua sepakat bahwa aspek kesehatan ini harus kita dahulukan.
Dan protokol ini harus kita terapkan secara ketat dan disiplin.
Saya tadi berangkat dari Soekarno-Hatta, mulai dari datang verifikasi validasi daripada hasil swab PCR.
Sampai pengisian elektronik.
Hack atau Health Access yang sekarang sudah di-download di masing-masing aplikasinya.
Sampai mendarat di dalam pesawat, sampai mendarat.
Itu kita bisa melihat jika kalau kita menerapkan protokol kesehatan yang ketat dan disiplin.
Insya Allah Bali dan destinasi-destinasi tujuan wisata lainnya juga bisa aman.

Yang perlu, yang harus kita koreksi adalah bagaimana kita melihat bahwa aspek kesehatan ini harus tertangani dulu.
Dan selagi kita menangani aspek kesehatan, tentunya kita siapkan destinasi tujuan wisata dengan
Kan tadi ada K4 ya.
K4 untuk kebersihan, Kesehatan. K4, CHSE.
Dan kebersihan, kesehatan, keselamatan.
Dan juga keberlanjutan lingkungan atau CHSE.
Kalau yang 3G ini adalah gerak cepat.
Kita harus gerak cepat.
Jadi saya langsung bicara sama seluruh kepala dinas pariwisata dan ekraf di 500 lebih kabupaten kota dan 34 provinsi.
Bahwa kita harus sama sama cepat.
Kalau bisa bahwa kita nggak boleh ada tanggal merahnya.
Tanggalnya hitam semua, kita bekerja.
Setelah itu kita geber.
Geber singkatan dari bergerak bersama.
Nah, kita lihat bahwa dalam 3 hari terakhir saya sudah menemui Mendag, Menek BUMN, Kepala BKPM.
Hari ini dengan Pak Gubernur Bali, Wakil Gubernur, Pak Bupati, Wakil Bupati.
Dengan Pak Luhut, Menko Marinvest.
Juga sudah bicara dengan Ibu Menlu, akan bertemu langsung dengan Ibu Menlu, dengan Ibu Menkeu.
Nah, inilah gerak bersama kita.
Dan terakhir adalah gaspol yang menurut saya garap semua potensi lapangan kerja.
Di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif ini hitungan saya.
Di 2024 kita bisa sumbangkan antara 35 sampai 40 juta lapangan pekerjaan.
Tapi Mas Andi, kalau melihat sektor pariwisata sendiri yang ingin dibenahi berbarengan dengan kesehatan tadi dikatakan.
Sekali lagi membenahi kesehatan, tapi juga dibarengi dengan pemulihan ekonomi dan juga pariwisata.
Apa sebetulnya prioritas yang akan dilakukan terlebih dahulu?
Membenahi pariwisata dengan wisatawan domestik atau internasional?
Wisatawan domestik ini sudah pasti.
Dan kita terapkan data driven policy.
Misalnya ke Bali.
Siapa aja orang yang ke Bali.
Yang ke Bali ini adalah tentunya kita bisa petakan.
Dari Jabodetabek, Jawa Timur, mungkin dari sebagian dari Jawa Tengah, Sulawesi Selatan, dan dari Sumatera Utara misalnya.
Ini yang perlu kita lakukan kebijakan berbasis data atau data driven policy.
Dan tentunya dari segi aspek kesehatan kita pastikan bahwa kesehatannya kita utamakan.
Tapi juga wisatawan Nusantara atau wisatawan domestik ini yang menjadi andalan dari kita adalah modal kita untuk membangkitkan ekonomi.
Dan kita akan dorong mereka tentunya dengan paket-paket insentif.
Seperti medical tourism misalnya.
Sekarang vaksin sudah mulai ada, kita bisa wisata berbasis vaksin.
Kalau mau vaksin bisa ke Bali atau ke Bajo.
Kita bisa tawarkan mereka dengan program Indonesia Medical Tourism.
Yaitu turisme berbasis kesehatan.
Saya juga melihat bahwa wisata bahari, paket-paket yang selama ini.
Nggak terlalu dikembangkan atau wisata berbasis konservasi.
Berbasis alam terbuka, ini kita bisa dorong.
Dan saya yakin kita bisa jadi jawaranya.
Di saat mobilitas manusia terbatas saat ini.
Dan jika setelah menerapkan potensi dan protokol kesehatan yang ketat dan disiplin,
Subsektor ekonomi kreatif dan pariwisata ini.
Justru di saat pandemi ini bisa berbenah menjadi sektor jawara.
Ya, kuliner, aplikasi, kria, fashion, dan lain sebagainya.
Kalau tadi wisata ada gercep, geber, dan gaspol.
Ekonomi kreatif atau UMKM nanti apakah akan menerapkan OKOC?
Yang dulu pernah dikampanyekan oleh Mas Andi saat Pilpres 2019.
Jadi visi Pak Presiden ini sekarang yang kita lakukan.
Di Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Kita melihat bahwa yang menjadi visi Pak Presiden itu adalah pembenahan.
Super prioritas dan juga bagaimana pariwisata kita bangkitkan.
Dan membuka lapangan kerja di sektor ekonomi kreatif.
Saya melihat bahwa ada aspek aspek pelatihan, pendampingan.
Bantuan pemasaran, bantuan permodalan juga yang sudah dijalankan oleh.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Tentunya berkolaborasi dengan semua pihak.
Berkolaborasi dengan semua pemangku kepentingan.
Dan kita di sini harus hati-hati betul bahwa seluruhnya harus kita rangkul.
Jangan ada kita berlaku ego sektoral.
Saya akan bertemu dengan Kadin sebagai komandonya dari dunia usaha.
sesuai dengan undang undang nomor satu tahun seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh
Saya yakin kalau kita bekerja bersama, kita gerak cepat, kita gaspol.
Mudah-mudahan kita bisa menggerakkan kembali sektor.
Dan menciptakan kesejahteraan untuk rakyat.
Mas Andi, kalau tadi saya singgung sedikit soal OKOC program Mas Andi pada saat Pilpres 2019.
Ini kalau melihat sejarahnya juga menarik sepertinya untuk kita ulas.
Mas Andi sebelumnya pada pasca Pilpres 2019 memilih untuk berada di luar pemerintahan.
Agar lebih bisa mengkritisi pemerintahan pada saat ini begitu.
Kenapa pada saat ini kemudian berubah haluan, berubah pikiran begitu?
Ingin masuk ke dalam kabinet, mau menerima pinangan Jokowi sebagai Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Saya terkena COVID-19 di awal bulan Desember.
Dan COVID-19 ini adalah saya bisa sebutkan sebagai game changer.
Virus COVID ini menghantam kita dan musuh bersama kita ini adalah COVID-19.
Saat saya isolasi mandiri terpisah dengan istri saya banyak merenung, bertafakur.
Sholat istiqoroh berkali-kali bahwa keselamatan bangsa dan negara, kepentingan yang lebih besar daripada
Sekedar perasaan kita atau jabatan kekuasaan ini harus kita dahulukan keselamatan bangsa dan negara.
Apalagi kita semua sekarang berada dalam satu situasi yang sangat sulit.
Di bulan November sudah 9,7 orang yang terkena PHK dan menjadi pengangguran.
Nah, saya ingin kita semua memberikan kontribusi yang terbaik, sumbangsi yang terbaik, dan pada saat
Ajakan tawaran untuk.
Memberikan dharma bakti kita kepada Ibu Pertiwi.
Yakin bahwa inilah kesempatan bahwa bangsa yang besar ini.
Tentunya kita dibangkitkan dengan gerak bersama kita. Saya sangat
Beruntung bahwa Indonesia sudah memberikan begitu banyak kepada saya dan mungkin sekarang.
Ini adalah jawabannya bahwa saat saya membalas kebaikan kepada bangsa ini.
Dan tawaran dari Pak Jokowi untuk membangun bangsa bersama.
Khususnya di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif ini.
Punya potensi yang sangat dahsyat menjadi sektor andalan untuk kita.
Mengembalikan kesejahteraan masyarakat, memberikan lapangan kerja bagi yang di PHK.
Memberikan penghasilan kepada yang tidak memiliki mata pencarian, dan kita betul-betul harus gerak cepat, harus.
Bergandengan tangan dan kita.
Kepentingan-kepentingan baik politik, kepentingan golongan maupun kepentingan.
Pribadi sekalipun. Oke, artinya insya Allah menerima.
Pinangan sebagai menteri ini tidak mengkhianati siapa-siapa begitu ya, Mas Andi?
Ya, harapan saya, keputusan saya dengan penuh.
Pertimbangan, dengan memohon arahan dari Tuhan Yang Maha Kuasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan dengan niat tulus ikhlas ini bisa.
Diterima oleh semua pihak, pasti ada yang tidak setuju, tapi saya berharap.
Saya bisa meyakinkan nanti dengan hasil kerja kita yang mudah-mudahan bisa bermanfaat bagi masyarakat.
Ya, Mas Andi, sebelumnya kan Mas Andi juga pernah duduk di kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta begitu, sama-sama menjadi
Pejabat publik sekarang duduk di kursi Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif. Apa?
Perbedaan yang Mas Andi rasakan?
Ya, tentunya ini di level nasional.
Dan ini sektor yang saya.
Pengetahuan karena saya membidangi ekonomi kreatif waktu di dunia usaha dan.
Juga di sektor pariwisata sebagai pelaku.
Kebetulan juga di DKI kami menangani sektor ini secara.
Di mana ini adalah sektor yang sangat menjadi tulang punggung. Nah, menurut saya kolaborasi, makanya saya langsung.
Angkat telepon ke.
Teman-teman, ayo kita kumpul 500 kabupaten kota, 34 provinsi.
Kita duduk bersama karena ujung tombaknya, garda terdepannya ini adalah di daerah, di pemerintah kabupaten kota dan.
Pemerintah provinsi bersama-sama dengan dunia usaha dan masyarakat.
Komunitas yang disebut sebagai civil society. Jadi menurut saya ini adalah
Sebuah kreasi kolosal.
Co-fasilitasi dan kita harus berkolaborasi.
Oke, kolaborasi yang cakupannya lebih besar lagi begitu Mas Andi. Tapi Mas Andi sebagai seorang politisi pernah menjabat sebagai wakil gubernur, kemudian sebagai
Penantang juga Presiden Jokowi cawapres pada tahun 2019 lalu dan kemudian sekarang duduk di kursi Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif. Sebetulnya.
Nantinya ke depan, bagaimana pertimbangan politik ke depan versi Mas Andi?
Sekarang saya fokus menjalankan tugas saya sebagai.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Saya harus kesampingkan dulu.
Kepentingan selain daripada.
Visi dari Bapak Presiden yang sudah disampaikan kepada saya. Saya akan all out.
Cepat, dengan gerak bersama, dan tentunya gaspol tadi yang saya bilang, yaitu.
Bagaimana caranya kita garap semua potensi untuk ciptakan lapangan kerja. Tapi targetnya sendiri sebetulnya bagaimana, Mas Sandi, kalau kita berkaca lagi ya pada Pilpres
dua ribu sembilan belas itu pernah melakukan belusukan perusahaan
bagaimana cara anda mengatakan bahwa

menuju dua ribu dua puluh satu untuk penanganan pariwisata dan ekonomi kreatif di indonesia targetnya
Seoptimis pada saat berlaga pada saat Pilpres 2019 kah?
Urat pesimis saya udah putus, Mas Aldi. Saya optimis sekali. Saya yakin dengan
Penerapan protokol kesehatan yang ketat dan disiplin, vaksin insya Allah yang hadir di sini, dan penerapan kita untuk CHSE.
kita untuk chse
Untuk inovasi, adaptasi.
Dan kolaborasi untuk.
Penyiapan produk-produk destinasi.
Tujuan wisata terutama yang
Akan pulihkan sektor pariwisata.
Dan ekonomi kreatif untuk.
Seluruh rakyat yang bergerak.
Di sektor ini. Oke, Mas Adi, mungkin.
Satu pertanyaan terakhir, saat ini ada dua.
Kubu begitu ya, masyarakat yang satu.
Ingin karena kelelahan akibat.
Segera berwisata, ingin kemudian melepas penat.
Tapi di satu sisi ada juga masyarakat yang memilih.
Untuk tetap harus di rumah aja.
Sampai nanti pandemi ini berakhir.
Dan tidak berwisata sama sekali. Apa pesan
Yang ingin disampaikan kepada masyarakat terkait.
Dengan dua kubu tersebut yang memilih.
Untuk stay di rumah dan yang memilih untuk.
Kemudian ini sudah waktu yang tepat.
Untuk berwisata begitu?
Untuk masyarakat Indonesia.
Baik kita di rumah.
Protokol kesehatan ketat.
Dan disiplin 3M, memakai masker.
Mencuci tangan dengan sabun.
Dan menjaga jarak kita lakukan.
Saya di rumah saja sekarang pakai masker.
Bagi yang ingin berwisata.
Ketat dan disiplin.
Dan sudah kita sampaikan.
Menempuh dan melewati tahap-tahap tersebut.
Mereka ada dalam keadaan yang sehat.
Di Bali ini saya lihat kedisiplinan warga.
Justru sangat tinggi dan saya apresiasi.
Untuk yang di rumah saja.
Bapak-bapak dan ibu-ibu.
Teman-teman semua yang di rumah saja.
Ikut memutus mata rantai COVID-19.
Ada juga klaster keluarga.
Oleh karena itu tetap walaupun di rumah saja.
Gunakan sebuah pendekatan totalitas.
Saya sebagai penyintas COVID-19.
Meyakini bahwa ini satu ujian yang sangat berat.
Oleh karena itu.
Baik kita di rumah saja maupun kita sudah bisa berwisata.
Kita tetap terapkan protokol kesehatan.
Yang ketat dan disiplin.
Ikuti anjuran tim medis, tenaga.
Dan saya yakin.
Mudah-mudahan kita bisa menang lawan COVID.
Bangkit di saat yang sulit.
Yes, we can do it.
Baik, Mas Andi, kita tunggu nantinya.
Gebrakan ataupun terobosan.
Dan juga bagaimana langkah yang dilakukan.
Untuk memulihkan kembali perekonomian Indonesia.
Yang terdampak akibat pandemi.
Dan juga kita tunggu gebrakan politik.
Apalagi yang nantinya akan diambil oleh Mas Sandi?
Sebagai saat ini mungkin menjadi Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
kita ternyata tahu nanti empat hari nanti ya
Tahun ke depan seperti apa nantinya.
Terima kasih Mas Sandiaga Salahuddin Uno.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.